Artis sinetron Vanessa Angel menjadi saksi atas dua terdakwa muncikari prostitusi online Endang Suhartini alias Siska dan Tentri Novanta.
Dalam persidangan ditemukan fakta baru di mana tarif Vanessa bukan 80 juta, tapi 35 juta rupiah.
Sidang perkara prostitusi online artis dengan dua terdakwa muncikari Endang Suhartini alias Siska dan Tentri Novanta pada Senin siang kembali digelar di Pengadilan Negeri Surabaya.
Pada sidang tersebut, jaksa penuntut umum memanggil 5 orang saksi. Namun hanya satu saksi yang hadir, yakni Vanessa Angel.
Empat saksi lainnya batal hadir tanpa alasan yang jelas, termasuk Rian Subroto, lelaki pengguna jasa Vanessa Angel.
Sidang digelar tertutup untuk umum dan awak media dengan pertimbangan kasus yang disidangkan adalah perkara asusila.
Ada beberapa kejanggalan, di antaranya Vanessa Angel tidak mengenal terdakwa Tentri, ia hanya kenal dengan Endang lewat percakapan WhatsApp.
Tuduhan Vanessa menerima uang sebesar 80 juta rupiah juga dibantah pengacara Tentri.
Vanessa juga mengaku ia hanya menerima uang sebesar 35 juta rupiah.
Saat pemeriksaan barang bukti, pengacara Tentri juga tidak menemukan foto Vanessa yang mengandung unsur pornografi atau asusila.
Foto Vanessa tidak ada yang berbau pornografi.
Jadi hanya dua foto aja berbaju pada umumnya aja, hanya dua fotonya.
sementara tim kuasa hukum
Kuasa hukum Endang mempertanyakan surat penetapan tersangka yang hingga kini belum diterima.
Surat penetapan tersangka juga tak dilampirkan oleh penyidik ke BAP.
Tim kuasa hukum mengajukan keberatan dan meminta sidang ditunda.
Bagaimana dia bisa diproses di persidangan kalau penetapan tersangkanya tidak pernah diterima atau tidak pernah ada?
Kedua muncikari kasus prostitusi online yang melibatkan Vanessa Angel ini didakwa atas dugaan pelanggaran Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2008.
Tentang Informasi dan Transaksi.
Elektronik dengan ancaman 6 tahun penjara. Lukman Rozak, Surabaya, Jawa Timur.